Rum lupa sama Anggi sama Bayu. Gimana keadaannya ya?
Rum, Anggi sama Bayu siapa?
Ya udah kalau gitu mendingan kamu temuin mereka aja ya.
Udah lu lihat sono biar tenang.
Kalau gitu Rum ke ruangannya dulu ya.
Lu lihat dah biar tenang, eh.
Encing juga tenang di sini.
Rum mau jenguk Anggi sama Bayu, Bu.
Nggak perlu, karena kamu akan mengganggu dia aja.
Tapi keadaannya baik-baik aja kan?
Kamu lihat kan ruangan ini?
Tapi bah, siapa sih tuh yang udah ngelapor sama polisi?
Mestinya tuh warga, Bah.
Nah, dampaknya lebih dahsyat, Bah.
Bener juga omong lu, Mi.
Tapi sudah telanjur.
Kabur dari
Tenang aja, Bah.
Kita masih bisa ngatur, Bah.
Sekarang mendingan kita istirahat.
Besok tuh, Bah.
Baru kita komporin warga lagi.
Buat kerjain si Sulam.
Buat ngancem si Sulam.
Kita kagak sholat tarawih dong.
Abah capek banget nih, Mi.
Kagak dulu dah terawihnya ya.
Ya kan hukumnya sunnah.
Iya, Mbak, bener.
Kita kan udah jalanin sholat sunnah.
Ntar tuh pahalanya udah kagak muat deh tuh.
Mau taruh di mana?
Kalau dihitung-hitung ya, Bah ya.
Udah bagaimana tuh ya pahala kita ya?
Ntar kagak enak dengan orang.
Ntar dia lagi disangkain. Ah.
Udah deh, Mi. Yuk kita istirahat aja deh.
Pijitin ya.
Kenapa nih anakku bisa kayak begini ya Allah?
Insya Allah mereka nggak kenapa-napa, Bu.
Mereka sudah ditangani dokter.
Babe sama ibu tenang aja ya.
Cucu gue nggak kenapa-napa nih?
Alhamdulillah nggak kenapa-napa, Be.
Kata dokter, tinggal nunggu proses pemulihannya aja.
Bener nggak kenapa-napa?
Kan ini keracunan.
Lagian Rumananya mana coba?
Main tinggal-tinggal aja anak lo tuh.
Bu, yang sakit itu bukan cuma Bayu dan Anggi.
Anak-anak yang lain juga.
Sekarang Rum lagi ngurusin mereka, Bu.
Mestinya kan dia ngeduluin Bayu sama Anggi.
Kan dia mau jadi istri lo.
Bayu dan Anggi kan ada saya, Bu.
Ibu nggak perlu khawatir lah.
Ya, Ramadi betul, Bu.
Kalau cucu kita kan.
Dirawatnya di ruang VIP.
Jadi penanganannya lebih cepat.
Tapi kalau anak-anak lain kan.
Ya nggak tahu deh.
Ya, serba berapa?
Anak, Pak Dokter?
Siapa yang bertanggung jawab?
Atas anak-anak di dalam.
Sama keluarga Pak Haji Sulam.
Apa ada yang gawat sama anak-anak, dokter?
Semua anak-anak mengalami keracunan.
Ya Allah, bagaimana bisa begini?
Tapi.
Alhamdulillah mereka tidak apa-apa.
Keracunan yang dialami.
Hanya keracunan ringan.
Maksudnya Pak Dokter apa?
Bisa kami atasi dengan cepat.
Dan mereka tidak apa-apa.
Berarti anak-anak sudah baik-baik aja ya, dokter?
Alhamdulillah, insya Allah.
Ada dua anak saja yang kondisi agak parah.
maksudnya pak dokter apa ya
Maksudnya Pak Dokter apa ya?
Parah, parahnya tuh seperti apa ya Pak Dokter?
Insya Allah akan bisa menanganinya.
Cuma memerlukan waktu.
2 atau 3 hari lagi.
Tolong ya Pak Dokter ya. Tolong.
tolong yaudah ibu ibu
Ya Allah, Lela.
Ini anak-anak kesian banget ya.
Udah diinfus semuanya.
Tapi pan kalau nggak diinfus kagak bakal sembuh.
Iya, Umi ngerti.
Umi tahu, Lela, tapi.
Umi kagak tega aja ngeliatnya. Astagfirullahaladzim.
Semoga mereka cepat sembuh.
Gimana keadaannya ya?
Ya udah kalau gitu.
Mendingan kamu temuin mereka aja ya.
Udah lu lihat sono.
Kalau gitu Rum ke ruangannya dulu ya.
Lu lihat dah biar tenang, eh.
Encing juga tenang di sini.
Rum mau jenguk Anggi sama Bayu, Bu.
Nggak perlu, karena kamu akan mengganggu dia aja.
Tapi keadaannya baik-baik aja kan?
Kamu lihat kan ruangan ini? VIP.
Jadi penanganannya juga pasti bagus.
Insya Allah cucu saya nggak apa-apa.
Kamu merasa bersalah?
Karena udah buat cucu saya jadi sakit.
Bukannya gitu, Bu.
Tapi saya juga benar-benar nggak tahu.
Masalah sebenarnya kayak gimana.
Gimana nggak tahu sih? Ini jelas.
Cucu saya itu keracunan.
Kalau tahu kayak gini,
Saya gak kasih Rahmadi itu bawa cucu-cucu saya.
Untuk pesantren kilat tempat kamu itu.
Saya juga nggak tahu kenapa bisa terjadi seperti ini.
Untuk sementara saya nggak maafkan kamu.
Kalau terjadi apa-apa sama cucu saya.
Kamu harus tanggung jawab.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Urus tuh anak-anak yang lain.
Gak usah sok peduli sama cucu saya.
Mulai sekarang, cucu-cucu saya.
Saya ngurus, ngerti?
Gitu, saya permisi dulu ya. Assalamualaikum.
Rumana?
Mau ke mana sih?
Anak-anak kamu tuh lebih butuh kamu.
Udah ke dalam. Ibu mau sholat.
Waalaikumsalam. Gimana keadaan di sini?
Kata dokter tadi.
Kalau semuanya anak-anak.
Pada kondisinya stabil.
Insya Allah semuanya udah boleh pulang besok.
Ada satu atau dua orang yang harus.
Menetap di rumah sakit ini.
Tadi kata dokter kondisinya masih.
Agak sedikit lebih parah.
Jadi lebih baik di rumah sakit aja dulu.
Sampai kondisinya baik.
Baru boleh pulang kata dokter.
Tapi setidaknya kita sudah bisa.
Bernapas dengan lega dan tidak terlalu khawatir.
Menenangkan mereka supaya.
Rob, nyari saha?
Rumana di mana ya?
Ke ruangannya anak-anaknya Mas Rahmadi.
Waalaikumsalam.
Aduh, ini anak panjang.
Alhamdulillah, berarti.
berarti allah swt masih
Kita semua.
Semoga gak terjadi apa-apa lagi ya sama anak-anak.
Maka dari itu kita harus perbanyak berdoa.
Minta pertolongan kepada Allah.
Iya, Cing, sekalian aja yuk.
Kita berjamaah gimana?
Biar Lela aja yang.
Nungguin, Kak. Kebetulan Lela.